Ya Tuhan, mungkin anaknya Kak Arvino sebesar bayi ini juga.

Pasti soal kesehatan kakak.
Apa kata dokter?
Mil, kakak kamu tuh berhak tahu apa yang terjadi.
Tadi dokter bilang.
Soal kepala Kak Diandra itu udah gak ada masalah.
Ginjal kakak yang ada masalah sekarang.
Bahaya nggak ya bawa Vino masuk ke dalam?
Tapi mau dititipin di mana?
Mau ngapain kamu di sini?
Pak Milo kok bisa ada di sini juga?
Itu bukan urusan kamu ya.
Dan saya juga nggak akan mau ngasih tahu sama tukang tipu kayak kamu.
Bukan gitu, Pak.
Saya nggak bermaksud seperti itu.
Udahlah, saya udah tahu apa yang ada di otak kamu, Juli.
Kamu kan kerjanya cari simpati orang.
Supaya dikasihanin untuk keuntungan kamu sendiri.
Saya bukan seperti yang Bapak sangka itu.
Tapi tolong beri saya kesempatan.
Saya masih ingin kerja di perusahaan Bapak.
Kamu pikir saya itu anak kecil?
Anak kecil yang bisa dibujuk-bujuk, iya.
Mungkin anaknya Kak Arvino sebesar bayi ini juga.
Bapak mau gendong sebentar?
Seandainya aku bisa bertemu dengan anaknya Kak Arvino.
Kasihan sekali nasib.
Tolong gendong sebentar ya, Pak.
Saya mau ke toilet.
Ini orang benar-benar harus dimusnahkan ya.
Ih, lu tuh bandel banget ya, hah?
Udah disuruh jangan ke mana-mana, masih aja ngelamun. Hah?
Aku cuma khawatir sama keadaannya Mbak Diandra.
Udah deh.
Lu tuh nggak usah sok baik ya.
Justru sekarang yang harus dikhawatirkan tuh diri lu sendiri.
Lu tahu nggak? Hah?
Sekarang ini keluarganya Diandra udah ngelapor lu ke polisi.
Supaya lu bisa ditangkap.
Makanya gue suruh lu di rumah. Hah?
Lu mau di penjara?
Gak mau, Mbak.
Nanti kalau saya di penjara, Vino akan menderita.
Makanya sekarang juga lu ambil anak itu dan balik ke apartemen gue.
Nasib Vino akan terlunta-lunta kalau aku di penjara.
Ke mana lagi tuh anak?

Kamu itu di rumah.
Sih?
Kamu tuh licik.
Ya. Paling
kamu itu dari mana
kamu itu dari mana
Tante.
kamu itu dari mana
maksud bapak apa
Maksud Bapak apa ya?
Kamu sengaja mempergunakan bayi itu kan?
Supaya saya kasihan sama kamu dan supaya kamu bisa masuk kerja lagi.
Bapak, bukan gitu, Pak.
Saya nggak bermaksud seperti itu.
Udah deh, saya tahu kamu itu tukang tipu.
Bapak salah paham.